Indonesia kehilangan salah satu ulama besarnya.
Kiai Haji Maimun Zubair atau yang kerap disapa Mbah Mun.
Mbah Mun dikenal sebagai ulama yang kerap mengedepankan
Keselamatan umat dan persatuan bangsa.
Selain mendedikasikan diri sebagai pengasuh pondok pesantren,
Mbah Mun tercatat memiliki pengaruh dalam dunia politik.
Kabar duka datang dari salah satu tokoh Islam Indonesia.
Yang meninggal dunia Selasa dini hari di Tanah Suci Mekah, Arab Saudi.
Sosok yang juga disapa Mbah Mun dikenang sebagai ulama yang kerap mengedepankan
Dan mendoakan keselamatan dan kemaslahatan umat manusia.
Mbah Mun merupakan seorang alim, fakih sekaligus muharik atau penggerak.
Selama ini Mbah Mun menjadi rujukan banyak ulama Indonesia dalam bidang fikih.
Sejak muda hingga hari terakhirnya.
Bahmun mengabdikan dirinya untuk organisasi Islam Nahdlatul Ulama.
Ia juga mendedikasikan dirinya dalam pendidikan Islam.
Dengan menjadi pengasuh Pondok Pesantren Al Anwar, Sarang, Rembang, Jawa Tengah.
Di dunia politik, Mbah Mun diangkat sebagai Ketua Dewan Syuro Partai Persatuan Pembangunan.
Ia juga pernah menjadi anggota DPRD Rembang selama 7 tahun.
Sosok Mbah Mun juga sempat menjadi perhatian pada perhelatan Pilpres 2019 lalu.
Kedua kandidat presiden, Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Sama-sama menyempatkan diri menyambangi Mbah Mun.
Dan meminta dukungan dalam safari politik mereka.
Dalam pandangan Mbah Mun, politik bukanlah kepentingan sesaat.
Melainkan sarana mendialogkan Islam dan kebangsaan.
Mengutip dari situs Nahdlatul Ulama.
Rais Syuriah PBNU menyatakan bahwa Mbah Mun merupakan seorang warosatul anbiya.
Atau sosok yang mengamalkan sifat-sifat Rasul.
Di antaranya sabar, penyayang, santun, tegas, rendah hati, dan bijaksana.
Dalam suatu kesempatan, sambil mengenang tokoh NU lainnya.
Yang juga Presiden keempat Republik Indonesia.
Kiai Haji Abdurrahman Wahid.
Mbah Mun pernah berpesan.
Sekarang tahun Manusia dinilai ketika ia sudah meninggal.
Kalimat tersebut memberi pesan bahwa kebaikan semasa hidup.
Membuat seseorang akan dikenang baik.
Kelak saat ia meninggal dunia.
Di usianya yang ke-90 ketika hendak melaksanakan ibadah sholat tahajud di Tanah Suci.
Mbah Mun menghembuskan nafas terakhirnya.
Selamat jalan Mbah Mun.